Museum Bahari yang terletak di Penjaringan, Jakarta Utara terbakar.
Kebakaran ini pertama kali diketahui oleh karyawan yang sedang melakukan tugas sehari-hari.
Sekitar pukul 8 lebih 40 waktu Indonesia Barat.
Karyawan museum telah berupaya memadamkan api dengan alat pemadam api ringan.
Tetapi tidak berhasil.
Mereka lantas menelpon pemadam kebakaran dan api menjalar di gedung di sisi utara Museum Bahari.
Terutama di Gedung A dan Gedung C dari tiga gedung yang terdapat di lokasi Museum Bahari.
Di dalam museum ini terdapat berbagai benda-benda bersejarah peninggalan aktivitas bahari Nusantara.
Di antaranya berbagai jenis kapal tradisional Nusantara.
Kemudian alat navigasi, dan berbagai macam alat bahari lainnya.
Museum Bahari ini baru selesai direnovasi pada bulan November tahun lalu.
Memakai dana dari APBD DKI Jakarta senilai 7 miliar rupiah.
Dan untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi di sekitar Museum Bahari, Jakarta Utara.
Raff Raff, sejauh ini bagaimana upaya pemadaman api?
Apakah memang api sudah berhasil dikendalikan oleh Dinas Pemadam Kebakaran?
Selamat siang, Alfian.
Hari ini memang saat ini saya berada di lokasi Museum Bahari di Penjaringan Jakarta Utara.
Di mana pada pukul 9.55 menit yang lalu terjadi kebakaran.
Dan saat ini petugas pemadam ini sedang mencoba untuk melakukan proses pemadaman.
Di mana salah satu yang dilakukan adalah pendinginan begitu.
Sudah tidak terlihat lagi api yang begitu membesar.
Namun petugas masih menyiramkan air untuk mendinginkan berbagai sudut dari Museum Bahari ini.
Dan terlihat asap masih mengepul di beberapa titik.
Alfian, di mana di
Di sekitar Museum Bahari ini juga masih ada salah satu titik api.
Kalau kita bisa melihat di sana, saya akan memberikan Anda sebuah gambaran.
Ada zoom di sekitar jendela begitu, masih ada satu titik api dan beberapa titik api begitu.
Dan petugas ini pun juga masih menyemprotkan air di mana sudah dikerahkan sekitar 20 unit mobil pemadam kebakaran.
Museum yang berdiri tahun
600-an ini, Alfian, tadinya merupakan satu dari 8 museum yang dikelola oleh Dinas Pariwisata dan juga Permuseuman Provinsi DKI Jakarta.
Saya saat berada di sini sudah mendapatkan informasi bahwa Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan tadi sudah meninjau.
Namun belum bisa memberikan komentar karena masih melihat apa saja kerusakan-kerusakan yang sekiranya tadi terjadi.
Kebakaran pukul 9 pagi tadi. Dan sampai sejauh ini belum ada keterangan yang dapat kami peroleh secara detail terkait juga masalah berapa kerugian yang diderita oleh Museum Bahari ini.
Di mana seperti kita ketahui bahwa Museum Bahari ini berisi benda-benda peninggalan sejarah.
Seperti misalnya kapal-kapal yang zaman-zaman penjajah Belanda, kemudian juga ragam kapal hias, kemudian juga berbagai macam peninggalan bahari dan juga maritim.
Walaupun begitu, Alfian, ini masih terkendali situasinya, di mana masyarakat juga masih terlihat mendekati begitu titik lokasi kebakaran.
Karena memang tidak diperlukan lagi polis line atau juga garis pembatas yang aman begitu.
Karena sudah ada pagar yang melindungi atau di sekeliling Museum Bahari ini.
Sehingga warga masyarakat yang jaraknya atau pemukimannya dekat dengan Museum Bahari ini.
Masih dapat memantau aktivitas pemadaman begitu.
Ya, Raff Raff, dari informasi yang mungkin sudah Anda kumpulkan sejauh ini,
Dari mana atau dari bagian mana asal mula kebakaran ini berasal dan sementara apa dugaan penyebab dari kebakaran ini?
Ya, Alfian, sejak saat sampai saya tiba di lokasi kebakaran ini, kami belum mendapatkan informasi.
Dan siapa saja yang berhak kami dapat peroleh informasinya terkait apa sebenarnya penyebab dari kebakaran ini begitu.
Dikarenakan semua petugas ini masih berusaha untuk memberikan penanganan terlebih dahulu.
Termasuk yaitu mengamankan semua barang-barang dan juga memadamkan titik api, itu yang menjadi poin utama.
Sehingga saat kami meminta wawancara ataupun juga meminta keterangan terkait.
Apa saja yang menjadi penyebab terjadinya kebakaran ini belum ada yang dapat memberikan informasi.
Mengapa dan apa penyebab dari kebakaran ini terjadi, begitu Alfian.
Ya, berdasarkan pantauan Anda tadi mengatakan sejumlah petugas sudah ada yang mulai mengeluarkan sejumlah koleksi museum.
Mungkin koleksi museum apa saja yang sudah dikeluarkan oleh petugas untuk sementara ini?
Juga belum mengetahui bagaimana cara atau proses pengangkutannya.
Karena yang saat ini kami juga tidak diperbolehkan masuk ke dalam ruangan.
Itu untuk memantau apa saja dan bagaimana proses evakuasi barang-barang peninggalan sejarah.
Yang akan dievakuasi.
Karena kami hanya diizinkan untuk melihat dari luar pagar.
Di mana kita berkumpul bersama warga yang berada dekat dengan Museum Bahari ini.
Dan juga harus selalu berada di dekat petugas keamanan.
Dan juga petugas pemadam kebakaran, Alfian.
Untuk sementara itu saja yang dapat kami laporkan dari Museum Bahari Jakarta Utara.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi.